Tika itu lebih suka naik ojek sama gue.
Makanya dia nelpon gue.
Ini kuenya kamu masih mau nggak?
Kalau gitu aku kasih tetangga ya.
Yakin nih cuma ambil satu doang?
Satu aja, Mak.
Tambah lagi ya buat anak apa nggak buat cucu gitu.
Ntar deh, Mak.
Masalahnya mereka nggak suka kue beginian, Mak.
Sukanya tuh kue kaleng.
Yang di tengahnya itu ada krimnya, Mak.
Apa nggak buat mantu, apa nggak laki lo gitu ya.
Kayak nggak tahu laki saya aja.
Mana suka kue beginian.
Tadi aja habis beli asinan di Haji Sansan.
Masa emak gak tahu?
Itu asinan yang paling enak.
Yang berdiri tahun
Kagak capek dia berdiri mulu.
Mau dibagiin sekarang, Kak?
Terus mau dibungkus pakai apa?
Plastik ada nggak?
Ya udah plastik aja.
Ya udah, Laras beli dulu ke warung ya.
Tadi katanya ada.
Di warung ada.
Tapi di sini nggak ada.
Kamu mah masih muda.
Kerjaannya naik ojek terus.
Jalan kaki atuh, Den.
Lo dikasih rezeki nggak boleh nolak.
Dari mana, Mak?
Mana ngambil kuenya cuma satu lagi.
Siapa toh, Mak?
Oh, Bu Siti, Mak.
Ini ada kue nih untuk Bang Udin.
Lumayan buat buka puasa.
Buruan telepon laki lu, Gi.
Suruh beli asinannya Haji Sansan.
Wah, enak tuh, Mak.
Minggu lalu saya juga beli asinan Haji Sansan, Mak.
Katanya udah berdiri dari tahun 1920, betul?
Oh, apa bedanya sama asinan biasa toh, Mak?
Hmm, lebih enak.
Terus lebih mahal.
Lebih asin juga ya, Mak?
Ya elah, Sur.
Soalnya dibikin dari buah-buahan yang direndam pakai air garam.
Tapi rasanya mah kagak asin.
Tat, buruan telepon laki lu.
Emak aja ah.
Tati masih males sama Bang Ojak.
Dikirain tiga ya?
Eh, Jack, mau ke mana lu?
Mau jemput Tika ya?
Tapi sebelumnya mampir rumah Tika.
Nih, daripada nggak kemakan.
Makasih ya, Kak.
Mbak Larasnya ke mana?
Ada di rumah.
Oh, buka puasanya di rumah.
Nggak tahu.
Kayaknya mau pergi.
Pokoknya pergi deh.
Si Yanti sama Surti mana?
Udah pulang, Mak.
Kok kagak bilang mak dulu?
Kan emak tadi sholat.
Mak mau tanya.
Hari ini udah selesai berapa toples masing masing.
Mau Tati panggilin lagi ke sini?
Kagak usah, udah telepon aja.
Mak nelponnya pakai itu.
Ini mah kalkulator, Tati.
Oh, seperti itu.
Enggak deh, Bang.
Soalnya cuma ke warung doang.
Ya udah deh.
Bagus deh kalau senang.
Ini untuk istrinya.
Kue dikasih sama restoran tapi kebanyakan.
Jadi Tika bagi-bagi deh.
Mudah-mudahan suka istrinya.
Dia minta dijemput.
Laras apa Tika?
Neng Lar satu.
Kamu mau jemput enggak?
Kalau enggak saya yang jemput nih.
Eh, apa urusan kamu?
Mot.
Ini teh urusan tukang ojek.
Kamu kan bukan tukang ojek.
Biar gue aja, Tis, ya jemput, Tis.
gue pengen ikut temuti kak
Pelan-pelan atuh, Pur.
Makanya gua aja jemput.
Lo mau jemput?
Nih, untuk Bapak.
Nah, mau juga ya.
Kalau dikasih mah bapak juga mau.
Ini bapaknya Tisna.
Oh, ini bapaknya Kang Tisna.
Ya udah, ini untuk Bapak.
Ini untuk Kang Tisna.